Aksi personel kepolisian yang membanting seorang pengunjuk rasa di kantor Bupati.
Tangerang pada Rabu siang menjadi viral. Korban sempat mengalami kejang-kejang dan
Tak sadarkan diri. Setelah dibawa ke rumah sakit, mahasiswa ini mengaku dirinya baik-baik saja.
Sementara di akun Instagramnya, Polres Kota Tangerang mengunggah pertemuan antara korban.
Dan Brigadir NP, personel polisi yang membantingnya.

Korban dan keluarganya. Buntut dari tindakan kekerasan seorang oknum polisi.
Terhadap mahasiswa yang melakukan unjuk rasa, sejumlah perwira pengawas dan pengadili di lokasi.
Unjuk rasa Rabu malam diperiksa Divpropam Mabes Polri. Jika terbukti melakukan kesalahan standar
Operasional prosedur dalam pengamanan unjuk rasa, para perwira polisi tersebut juga terancam diberi
Sanksi tegas. Ya, ada dari perwira pengendali sudah dilakukan pemeriksaan, kemudian nanti beberapa orang yang
Juga ikut melakukan kegiatan pengamanan juga akan dimobilisasikan. Jadi kita serahkan semuanya.
Kepada Divpropam Mabes Polri, khususnya Biro Paminal Mabes Polri. Sebelumnya puluhan mahasiswa
Yang tergabung dalam Aliansi BEM Kabupaten Tangerang berunjuk rasa menuntut Bupati Tangerang.
Segera membenahi Kabupaten Tangerang. Selain persoalan infrastruktur, mahasiswa juga menuntut.
Bupati Tangerang tegas menegakkan peraturan bupati terkait jam operasional truk tambang yang